Hari Raya Idul Fitri adalah hari rekonsiliasi bagi umat Islam.
Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Ulama Said Aqil Siraj memaparkan.
Hari Raya Idul Fitri tahun 1440 Hijriah ini sudah semestinya menjadi refleksi bagi semua insan.
Untuk melupakan urusan duniawi selama satu hari.
Ia menganjurkan agar masyarakat mengisi malam takbiran dengan menyiarkan takbir dan tidak mengganggu warga yang lain.
Setelah satu bulan kita umat Islam berhasil menang menahan hawa nafsunya.
Baik yang berupa interest dan hasrat yang berlebihan, juga tidak makan dan minum, dan seterusnya.
Maka puncaknya adalah di hari Idul Fitri, itu artinya kita kembali ke fitrah.
Dosa-dosa orang yang telah melaksanakan ibadah puasa dengan sempurna akan diampuni oleh Allah.
Oleh karena itu, dalam kesempatan yang berharga ini, mari kita syiarkan Idul Fitri ini dengan takbir membesarkan nama Allah.
Menganggap semua hal yang selain Allah, yang urusan duniawi ini, baik ekonomi, politik maupun kehidupan yang lain.
Kecil. Yang besar hanyalah Allah.
Dan hingga berakhirnya bulan Ramadan, pertemuan yang sempat diharapkan antara Jokowi dan Prabowo di bulan suci.
Sebagai jalan menuju rekonsiliasi usai Pilpres belum juga terlaksana.
Kini publik kembali menanti kapan keduanya dapat membuka keran komunikasi usai kontestasi.
Meskipun sejak lama didesak oleh sejumlah pihak, pertemuan antara calon Presiden Prabowo Subianto dan Joko Widodo.
Hingga saat ini belum terwujud.
Prabowo Subianto yang ditanya oleh wartawan usai takziah di kediaman Susilo Bambang Yudhoyono soal rencana bertemu dengan Joko Widodo.
Mengatakan semua ada waktunya.
Sementara itu calon presiden petahana Joko Widodo menyatakan bahwa dirinya tidak ada hambatan.
Upaya untuk bertemu sudah dilakukan dengan mengutus Wakil Presiden Yusuf Kala.
Dan Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan.
Pasca Pilpres 2019, publik belum melihat adanya pertemuan yang dilakukan oleh kedua belah pihak.
Sementara di level akar rumput, polarisasi dan gesekan yang berujung
Pada pembelahan di tengah masyarakat terus terjadi.
Bahkan sempat berujung ricuh dalam aksi massa 21 dan 22 Mei yang lalu.
Pasca pemenang Pilpres 2019 diumumkan oleh KPU.
Kubu Prabowo Sandi langsung mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Karena merasa Pilpres 2019 penuh kecurangan.
Namun di luar proses MK, pertemuan keduanya diharapkan sejumlah pihak dapat meredam tensi politik.
Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi lewat juru debat BPN Ahmad Riza Patria.
Seperti yang kami lansir dari detik.com mengatakan, pertemuan Jokowi dan Prabowo pasti terjadi.
Ia juga meminta agar publik tidak perlu khawatir.
Di sisi lain, sinyal akan adanya pertemuan usai bulan Ramadan disampaikan Wakil Ketua Tim Kampanye Jokowi Ma'ruf, Moeldoko.
Sepertinya sih. Ya terus didorong ke sana gitu.
Saya pikir sepertinya sih indikasi-indikasinya nggak terlalu lama.
Ya.
Mudah-mudahan sebelum Lebaran.
Tapi kalau melihat waktunya seperti ini ya bisa-bisa juga setelah Lebaran ya.
Ada, sudah ada. Kita sudah ada mengirim second track sudah kita lakukan untuk melakukan pendalaman ya.
Sehingga nanti pertemuan itu sudah semakin mulus begitu ya.
Memasuki hari raya Lebaran, Idul Fitri kini menjadi harapan banyak pihak.
Tentang akan terciptanya rekonsiliasi yang dapat mengatasi konflik dan menciptakan harmoni.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, kalau kita bicara mengenai wacana rekonsiliasi ini entah sudah berapa kali kita juga mendiskusikan mengenai ini.
Dan memang permintaan ataupun harapan itu tetap ada dari masyarakat karena begitu panasnya tensi politik sebulan terakhir.
Nah, ini sudah memasuki saat-saat terakhir di bulan Ramadan.
Dan besok kita bersiap menyambut perayaan Idul Fitri.
Nah, mampukah kemudian momentum Idul Fitri ini menciptakan harmoni dan juga mewujudkan rekonsiliasi bagi semua masyarakat Indonesia usai gelaran pesta demokrasi?
Terutama di kalangan elit, terutama juga untuk para kontestan Pilpres 2000.
Baik dari 01 dan juga 02, Pak Jokowi dan juga Pak Prabowo.
Apa kabar kemudian rencana pertemuan itu? Apakah masih ada atau masih jauh dari harapan?
Kita akan ulas malam hari ini di malam takbiran ini.
Sudah hadir tiga narasumber saya yang
Ganteng-ganteng ini malam hari ini.
Di malam takbiran ini ya Bang. Aura lebaran.
Aura lebaran sudah mulai keluar sebelah kiri saya.
Aura kemenangan Liverpool ya.
Sebelah kiri saya sudah ada Bang Lukman Edi, Wakil Direktur Seksi TKN Jokowi Maruf.
Selamat malam Bang Lukman, apa kabar?
Di tengah sudah ada Bang Henry Satrio, Bang Hensat, analis komunikasi politik dari Kedai Kopi.
bang hensat selamat malam
Selamat malam, Bang Reinhard.
Gimana, Bang? Bersemangat sekali tuh.
Semangat, you never walk alone lah.
Dan ada Bang Andre Rosiade.
Juru bicara BPN Prabowo Sandi.
bang henry selamat malam
Selamat malam Mas Renat.
Abang-abang sekalian, ini kan bicara mengenai malam takbiran ya.
Ini Gema Takbir sudah berkumandang.
Besok kita sudah Lebaran.
Bulan puasa sudah lewat.
Di bulan puasa kemarin kita sempat berharap ada pertemuan lah.
Paling tidak silaturahmi politik begitu.
Antara 01 dan juga 02 lewat capres cawapresnya masing-masing.
Tapi kan belum ada.
Tadi Pak Jokowi sempat menyinggung bahwa sebetulnya dari Pak Jokowi sudah ada inisiatif.
Dari Pak Jokowi tidak ada halangan.
Saya ingin ke Bang Lukman.
Kalau dari Pak Jokowi memang inisiatif tidak ada halangan.
Memang sudah ada upaya-upaya apa saja, Bang Lukman?
Sepanjang setelah pilpres itu untuk kemudian bisa mempererat, bisa menjalin lagi silaturahmi dengan Pak Prabowo.
Ya, kita upaya untuk membangun sebuah kebersamaan, rekonsiliasi tetap dilakukan oleh Pak Jokowi.
Walaupun belum mendapatkan tangga.
Tanggapan yang positif dari pihak Pak Prabowo.
Upaya itu apa aja tuh, Bang?
Mulai dari beliau mengutus Pak Luhut misalnya ya.
Kemudian beliau memerintahkan seluruh aktivis-aktivis yang ada di TKN untuk membuka pembicaraan dan komunikasi dengan jalurnya masing-masing.
Saya misalnya kenal dengan Andre atau misalnya Pak Erick kenalnya dengan siapa.
Itu kita diminta oleh Pak Jokowi untuk membuka semua jalur-jalur komunikasi.
Kemudian Pak JK juga diminta oleh Pak Jokowi untuk ketemu dengan Pak Prabowo.
Ya harapannya sih, harapannya pada bulan Ramadan itu sebenarnya mungkin kita semua berharap ada pertemuan antara Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Misalnya dalam buka bersama kah atau dalam bentuk silaturahmi silaturahmi yang lain.
Tapi kan itu tidak terjadi.
Kami kan kemudian menuduh dan menenggarai.
Bahwa ada masih orang orang di seputaran Pak Prabowo yang belum ikhlas untuk Pak Prabowo bisa ketemu dengan Pak Jokowi.
Walaupun secara pribadi mereka berdua itu sudah terjadi telpon telponan.
Oh, itu sudah ada telepon-teleponan.
Enggak, itu langsung dari Pak Jokowi menyampaikan kepada kami.
Sudah ada pembicaraan pembicaraan.
Isinya nggak tahu?
Menyapa menyapa itu sudah ada antara Pak Jokowi dan Pak Prabowo. Tetapi.
Tetapi kan yang diharapkan oleh publik bukan hanya sekedar handphone.
Telpon-telponan, adalah pertemuan.
Ada pertemuan sebagai simbol dari rekonsiliasi itu.
Sehingga ketika elit ini melakukan pertemuan silaturahmi dalam bentuk simbolik simbolik seperti itu.
Itu bisa mengalir sampai kepada segenap anak bangsa.
Sehingga kemudian di bawah grassroots itu bisa mencair kembali segala macam perbedaan selama
Telepon-telepon itu tidak langsung mengajak bertemu atau gimana?
Saya kan tidak bisa cerita lebih banyak.
Apa isi telepon-teleponnya.
Tetapi kan lebih kepada saling sapa.
Sambil orang orang yang diutus untuk berbicara kepada Pak Prabowo.
Mengatur kapan pertemuan itu akan dilaksanakan.
Artinya sudah ada umpan begitu ya.
Sudah ada umpan lambung yang di.
Bukan saja umpan lambung.
Tapi juga tawaran-tawaran politik ya.
Kalau misalnya tawaran tawaran politik itu mau berbicara soal power sharing.
Buka kesempatan untuk berbicara seperti itu.
Tapi kan yang dipublikasikan kepada masyarakat, kepada publik adalah.
Bagaimana Pak Jokowi mengatakan bahwa dalam pidato beliau bahwa.
Kita ini lebih bagus kita bersatu kembali untuk membangun Indonesia maju ke depan.
Karena pendukung Pak Prabowo juga bagian dari rakyat.
Bang Andre, sudah ada bukan umpan lambung lagi.
Udah ada tawaran, power sharing dan sebagainya.
Sudah ada telepon-telepon antar pribadi.
Tapi begini, Bang Andre udah ketawa-ketawa aja.
Sebetulnya kalau dari Pak Prabowo sendiri, apakah itu juga niat itu ditanggapi atau bagaimana, Bang?
Ya, seperti yang disampaikan Pak Prabowo kemarin di Cikeas ya.
Bahwa pertemuan itu tinggal tunggu momentum yang pas.
Kan dari awal saya sudah sampaikan.
Pertama, dua tokoh ini bersahabat.
Tidak punya masalah pribadi.
Mereka komitmen berdua.
Di debat debat itu mereka sampaikan bahwa.
Apa pun hasil pilpres mereka akan tetap bersahabat dan akan bertemu.
Itu kan kuncinya itu.
Lalu yang kedua.
Apa namanya, Pak Prabowo kan sudah punya pengalaman yang baik.
Contoh dan teladan yang baik sebagai patriot dan negarawan.
Di 2014 beliau kalah.
Beliau datang ke pelantikan Pak Jokowi memberikan selamat.
Di mana tidak ada presiden-presiden sebelumnya yang kalah.
Ya, 2004 ada yang kalah.
2009 ada yang kalah.
Tapi nggak mengucapkan selamat dan datang.
Pak Prabowo memberikan tradisi baru.
Jadi sebenarnya semuanya itu hanya tinggal tunggu momentum.
Nah, saya nggak tahu ya tadi Bang Lukman bilang bahwa Pak Prabowo sudah telepon-telepon Pak Jokowi.
Mungkin Pak Jokowi mendengarkan masukan saya kan di berbagai televisi.
Mungkin ini diambil.
Di awal.
Waktu sebelum Pak.
Momentumnya apa lagi?
Itu di awal, bukan setelah Andre ngomong enggak. Jadi mungkin saja. Tapi saya tidak tahu.
Saya tidak tahu isi pembicaraan.
Peristiwa itu sebelum Pak Luhut datang.
Intinya, kalaupun bertemu, silahkan bertemu.
Kami pendukung sepenuhnya menyerahkan kepada Pak Prabowo ingin bertemu.
Tapi memang ada banyak pendukung yang memang menginginkan pertemuan itu setelah proses selesai.
Maksudnya.
MK selesai, baru nanti bertemu.
Itu mayoritas pendukung Pak Prabowo itu menginginkan pertemuan itu nanti.
Setelah proses politik di MK selesai.
Lalu ada juga, itu mayoritas.
Tapi ada juga teman-teman yang ingin silakan bertemu untuk menurunkan tensi.
Tapi tentu pertemuan tidak ada deal-deal politik.
Hanya silaturahim antar tokoh, antar pemimpin untuk menurunkan tensi.
Nah, ini wacana itu sudah ada.
Sudah diusulkan ke Pak Prabowo.
Tapi tinggal tunggu memang kapan Pak Prabowo dan Pak Jokowi lagi diatur menemukan momentum yang pas untuk bertemu.
Intinya seluruh proses sudah dilaksanakan.
Saya rasa rekonsiliasi itu keniscayaan.
Tinggal tunggu waktu saja.
Jadi tidak perlu publik terlalu gelisah ya.
Dua tokoh ini adalah tokoh besar.
Tokoh bangsa yang akan memberikan keteladanan bagi rakyat Indonesia.
Yang perlu kami lakukan sekarang, kami juga ingin sampaikan kepada pendukung Pak Prabowo.
Bahwa tim direktur advokasi sudah melakukan usaha semaksimal mungkin.
Teman-teman yang sempat ditahan itu lagi diusahakan.
Penjaminannya untuk dilepas sebelum bulan puasa malam.
Besok, sebelum Lebaran besok. Ya.
Alhamdulillah berapa sudah lepas ya.
Berapa sudah lepas, mudah-mudahan Bang Egy malam ini bisa lepas dan yang lainnya juga bisa lepas. Ya, Bang Andre, kita break.
Harus menyampaikan ke publik supaya masyarakat mendengar.
Baiknya sebenarnya bagaimana? Sekarang secepat mungkin atau mungkin besok pas lagi Lebaran atau setelah proses MK?
Karena ternyata ada pendukung Pak Prabowo yang juga meminta setelah MK saja.
Kita akan bahas tapi nanti usai break, kami akan segera kembali saat lagi.
Bagaimana Bang Henry? Sebaiknya bagaimana sih kemudian apakah momentum bulan Ramadan sudah lewat, sudah hilang?
Besok momentumnya ada Lebaran.
Momentum apa lagi sebaiknya? Apakah setelah MK atau gimana?
Jadi begini, terkait dengan momentum.
Yang pertama harus kita.
Selesaikan dulu adalah paradigma selesainya pertandingan.
Itu kapan gitu. Karena menurut saya saat ini yang menjadi pembeda yang paling dasar itu adalah kapan pertandingan ini usai.
Mungkin kalau di TKN menganggap pada saat diumumkan oleh KPU pemenangnya itulah pertandingan usai.
Tapi bisa saja Bang Andre dari BPN menganggap pertandingan selesai pada saat sudah ada pengumuman MK.
Pada saat pelantikan.
Kalau paradigma pertandingan ini belum sama.
Maka rekonsiliasi berdasarkan momentum waktu tadi.
Itu akan sulit tercapai.
Nah, kemudian yang kedua adalah masalah paradigma.
Rekonsiliasi itu apa?
Karena selama ini kan menurut saya yang terjadi itu adalah rekonsiliasi baru sebatas kulit aja.
Belum terjadi rekonsiliasi hati gitu ya.
Nah, ditambah lagi dengan pernyataan yang misalnya.
Apakah rekonsiliasi sama dengan power sharing?
Kalau saya sebagai rakyat lebih menginginkan tetap ada oposisi.
Karena satu, jangan sampai terjadi lagi Orde Baru jilid 2.
Yang akhirnya nyanyian lagu Setuju itu berkumandang.
Kemudian yang kedua, oposisi tetap dibutuhkan.
Walaupun dalam sebuah ranah tujuan pembangunan yang sedang dilakukan oleh Indonesia saat ini.
Mungkin power sharing bisa menjadi salah satu solusi sehingga sama sama fokus untuk membangun.
Tapi kan dalam alam demokrasi tidak bisa demikian.
Nah, kalaupun nanti ada power sharing yang tercapai.
Power sharingnya akan sebelah mana?
Apakah itu bagi bagi kursi atau bagi bagi kewenangan.
Bagi-bagi kemenangan misalnya begini.
TKN eksekutif apa di eksekutif semua.
Kemudian oposisi di legislatif, itu bisa saja power sharing seperti itu.
Nah, ini akan ribet nih.
Kalau power ini kan.
Nah ya makanya ini nggak mungkin terjadi.
Kenapa? Nah, karena di DPR-nya kan memang sudah menang.
Nah, tapi kalau power sharingnya hanya bagi-bagi kursi.
Menurut saya itu nggak bagus juga di mata masyarakat.
Gitu. Nah, itu bukan solusi juga berarti.
Solusi juga.
Makanya kalau menurut saya saat ini.
Pertemuan Pak Jokowi dan Pak Prabowo penting.
Tapi yang lebih penting lagi menurut saya adalah pertemuan di layer kedua.

Terutama bagaimana mendinginkan situasi di media sosial.
Kenapa harus ada layer kedua, ketiga, keempat yang juga penting?
Apakah ini juga sangat berpengaruh terhadap layer satu?
Ya, sangat berpengaruh.
Karena teriakan kecurangan misalnya.
Itu terjadinya lebih sering di layer kedua, ketiga, keempat.
Kalau Pak Prabowo kan mengikuti saya.
Saya lihat ada ranah MK kemudian diikuti gitu.
Nah, keduanya ini mesti bersatu.
Saya terus terang kemarin.
Cukup optimis pada saat ada takziah di rumah Pak SBY.
Oh, mungkin ini kedua pemimpin ini akan bertemu.
Cuma ternyata memang waktu yang belum mempertemukan mereka.
Andre yang ngatur itu. Ini memang Bang Andre ini punya.
Bareng-bareng sama Jokowi katanya. Ini Suzon.
Nah, makanya rekonsiliasi di studio ini pun harus segera dilakukan supaya di luarnya.
Akan ada rekonsiliasi rekonsiliasi.
Tapi begini, yang saya maksud dengan rekonsiliasi hati tadi adalah.
Sebetulnya menjadi juara itu nikmat.
Tapi bebannya juga besar.
Bagaimana sang juara harus bisa menghormati dan menghargai yang belum juara.
Dan kemudian yang paling penting adalah bagaimana menahan diri.
Karena saat ini kan sang juara ini memiliki berbagai fasilitas yang tidak dimiliki oleh yang belum juara versi KPU.
Jadi belum versi MK.
Ini ngomong juara nih, juara apa nih?
Juara pilpres apa juara Juara pilpres.
Jadi pada saat TKN bisa menghormati, menghargai.
Terutama yang layer-layer selanjutnya.
Ini rekonsiliasi akan semakin dekat.
Misalnya ya bayangkan saja ada pendukung, saya nggak tahu lah itu pendukung siapa.
Yang jelas di TKN misalnya ada.
Saya tidak berduka cita terhadap korban-korban yang meninggal pada saat peristiwa 21-22 Mei itu.
Itu kan walaupun itu terserah aja, boleh aja, itu kan ungkapan pribadi.
Tapi sebaiknya memang tidak diucapkan di ranah publik.
Makanya tadi saya katakan, Reinhardt.
Rekonsiliasi hati ini menjadi sangat penting sebetulnya.
Tidak hanya di kulitnya saja ya.
tidak hanya di kulitnya saja tapi juga di hatinya
Dan juga layer 2, layer 3 dan juga sebawah-bawahnya.
Dan yang paling penting itu paradigmanya rekonsiliasi ini apakah langsung power sharing atau sepakat untuk menjalankan kehidupan bernegara dengan posisi dan fungsi masing-masing.
Artinya ada eksekutif dan juga kemudian.
Tapi kalau sampai saat ini belum ketemu itu kenapa menurut Anda?
Kalau menurut saya ada dua hal.
Yang menyebabkan hal ini terjadi.
Yang pertama memang momentum waktu itu.
Dan kemudian masalah paradigma pertandingan tadi.
Saya sangat mengerti kalau misalnya Pak Prabowo beranggapan bahwa pertandingan ini belum usai.
Sehingga belum saatnya kita rekonsiliasi bersama lawan. Gitu.
Ya sama lah waktu Liverpool mengalahkan Tottenham atau mengalahkan Barcelona kan salam-salamannya terjadinya usai pertandingan gitu.
Mungkin pada saat pertandingan mereka salam-salaman.
Paradigmanya dulu ya.
Sekarang yang harus dipastikan.
Foto barengnya sebelum pertandingan.
Oh iya, foto bareng itu jelas.
Karena kan adalah.
Kenapa foto bareng itu dilakukan?

Kenapa foto bareng selalu dilakukan bersama-sama pada saat di awal?
Karena pada saat usai pertandingan, yang menang ngacir ke mana,
Yang kalah pasti masuk ke ruang ganti gitu.
Oke, betul tidak paradigmanya belum sama ternyata untuk kemudian sampai ke rekonsiliasi dulu.
Tapi di situ dulu yang belum sama.
Betul tidak Bang Andre, Bang Lukman?
Tapi kita break dulu ya.
Kita coba samakan dulu paradigma mengenai mudik.
Karena nanti kita akan ada informasi mudik usai jeda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, Anda kembali di Prime News.
Ini segmen terakhir tapi agak panjang kita akan diskusikannya.
Tadi terakhir di belum ada kesamaan paradigma ya.
Henry ya. Waktu dulu.
Momentumnya ini maunya kapan?
Selesai itu di mana sebetulnya pertandingan ini?
Kalau dari BPN dan TKN sebetulnya selesainya di mana?
Betul tidak ada ketidaksamaan waktu selesai pertandingan ini?
mungkin bang andre dulu deh
Kan seperti saya sampaikan tadi.
Pertama tadi itu yang mayoritas.
Menginginkan pertemuan itu nanti.
Setelah di MK.
Yang kedua, ada juga mazhab yang menginginkan silahkan bertemu.
Tapi tentu hanya sebatas silaturahim.
Tanpa perlu ada deal deal politik.
Nah, dua mazhab ini tentu.
Pak Prabowo sebagai pemimpin.
Harus menyerap aspirasi dan mendengarkan aspirasi pendukung beliau.
Pertandingannya usainya kapan?
Saya kasih tahu dulu peta.
Oh, petanya begitu.
Petanya yang ada di pendukung Pak Prabowo.
Yang kedua adalah soal akhir pertandingan.
Akhir pertandingan tentu sesuai aturan perundangan kita.
Konstitusi kita ya tentu 28 Juni.
Juni itu adalah hari di mana.
Mahkamah Konstitusi akan mengumumkan.
Keputusan resmi apakah mendiskualifikasi Pak Jokowi Kiai Ma'ruf.
Atau menetapkan Pak Prabowo jadi presiden.
Atau menolak gugatan Pak Prabowo.
Nah, di situlah final.
Nanti keputusan finalnya.
Ya, saya rasa ini waktu kan tidak lama lagi.
Yang jelas saya rasa dua belah pihak.
Baik Pak Prabowo juga sudah menyampaikan hal hal yang positif ya.
Kita harus menjaga kedamaian.
Kita akan mengambil langkah langkah konstitusi.
Kita bukan melakukan hal hal makar.
Saya rasa ini sudah sangat baik ya.
Sangat sesuai dengan arah konstitusi. Ya.
Dan tidak ada masalah antara mereka berdua.
Ya, seperti yang disampaikan Bang Lukman.
Komunikasi layar dua.
Bang Lukman, TKN bicara dengan pimpinan BPN juga sudah berjalan.
Intinya publik tidak usah khawatir ya.
Bahwa dua tokoh ini insya Allah saya merasakan keinginan bertemu itu ada.
Insya Allah akan tercapai.
Tinggal tunggu momentum pas.
Tidak perlu kita.
Setelah Lebaran tuh betul kalau ada informasi setelah Lebaran.
Ya habis 28 Juni juga habis Lebaran.
Jadi intinya apa?
Masih bulan Syawal ya. Iya, intinya Reinhard.
Intinya kita tidak perlu ojok-ojok.
Yang jelas dua tokoh ini insya Allah akan ketemu.
Saat ini Pak Prabowo masih mengakomodir semua aspirasi.
Prabowo tentu sebagai pemimpin mendengarkan aspirasi dan masukan dari pendukungnya.
Tapi beliau sebagai patriot, sebagai negarawan pasti akan mengedepankan kepentingan bangsa dan negara.
Jadi publik, rakyat tidak usah khawatir.
Pak Prabowo ini patriot, Pak Prabowo ini negarawan.
Beliau sudah memilih jalur konstitusi.
Beliau akan komit terhadap itu.
Jangan ragukan komitmen Pak Prabowo untuk NKRI.
Ya, memang kalau menurut saya ini memang beda paradigma.
Ya, antara 01 dan 02.
Antara Pak Prabowo dan pendukungnya.
Dengan Pak Jokowi dan pendukungnya.
Termasuk dengan Bang Henry.
Kami bukan melihat sebagai paradigma.
Kalau Bang Henry kan harus diluruskan soal paradigma waktu.
Kalau kita tidak di situ.
Kita sudah bisa memisahkan antara paradigma rekonsiliasi dan paradigma pemilu itu sendiri.
kalau pemisahannya bagaimana pak
Kalau Bang Henry menganggap bahwa.
Pemilu 2019 Pilpres ini adalah pertandingan untuk merebutkan trofi.
Kalau kami menganggap ini sebuah pertandingan persahabatan, Bang.
Jadi karena ini awalnya dari bersahabat.
Hendri Satrio aja berbeda juga. Jadi ketika pertandingan.
Kalau pertandingan persahabatan, apa pun hasilnya harus diterima kedua belah pihak.
Kalau pertandingan persahabatan itu musyawarah untuk mufakat aja, Bang, nggak usah memilih-milih.
Persahabatan, Bang.
Inilah ideologi bangsa Indonesia.
Inilah ideologi bangsa Indonesia yang berbeda memandang paradigma pemilu 2019.
Terutama yang paradigma tadi.
Ya, paradigma dari Bang Andre yang menyatakan kita tunggu ini selesai semua baru kemudian rekonsiliasi.
Makanya kemudian Pak Jokowi itu.
Selesai pemilu tanggal 17.
Kemudian keluar hasil quick count.
Untuk melakukan pembicaraan.
Mengutus Pak Luhut.
Untuk melakukan silaturahmi.
Dengan pihak 02.
Nggak menunggu hasil akhir.
Antara menunggu hasil akhir.
Sebagai bahagian dari prosedural konsolidasi demokrasi kita di pemilu.
Dengan rekonsiliasi itu sendiri.
Jangan hal disamakan.
Jadi Anda terlalu formalitas, Pak.
Kita tuh nggak ada masalah di publik ya.
Pak Prabowo dan Pak Jokowi ini bersahabat.
Saya dan Bang Lukman Edi juga bersahabat.
Sebenarnya kita sudah melakukan rekonsiliasi.
Karena memang kita sebagai bersahabat.
Jadi jangan sampai.
Masalah kompetisi biasa.
Pemilu ini kompetisi biasa.
Bukan yang luar biasa.
Kompetisi akan kita hadapi setiap 5 tahun.
itu yang paling penting dulu reinhard
Jangan sampai kita.
Seperti kebakaran jenggot.
Panik luar biasa.
Bahwa sedikit-sedikit kita butuh rekonsiliasi.
Ini akan kita hadapi sampai.
Hari kiamat ini akan kita hadapi.
Dua menganggapan ini formalitas prosedural.
Kalau kami menganggap ini adalah.
Rekonsiliasi ini adalah kultural.
Jadi nggak bisa kemudian.
Bang Henry, antara kultural simbolik dengan prosedural.
Mana yang lebih dulu harusnya?
Kalau kita bicara kepentingan bangsa.
Saya nggak setuju kalau ini semua pertandingan persahabatan.
Saya juga nggak setuju sama Bang Andre.
Kalau ini hal biasa bukan luar biasa.
Ini kompetisi.
Ini terlalu mahal.
Untuk dianggap sebagai kejadian biasa.
Dan ini terlalu rumit.
Untuk dianggap sebagai sebuah pertandingan persahabatan.
Kalau hanya pertandingan persahabatan.
Kita gunakanlah teknologi warisan.
Para pendiri bangsa yang sangat canggih itu.
Namanya musyawarah untuk mufakat.
Bahkan di nomor 4.
Sila keempat itu kan.
Digunakan itu aja kalau misalnya pertandingan bersahabat.
Nggak perlu ada pilpres begitu. Nggak perlu ada pilpres. Tapi
Ini menurut saya pertandingannya seru.
Saya sebagai rakyat memang mengharapkan.
Itu ada segera pertemuan minimal.
Supaya untuk meredakan situasi saja.
Nah, kalau kemudian masih ada perdebatan antara TKN dan BPN.
Menurut saya dua-duanya itu juga akan lebih mudah dipertemukan.
Setelah Pak Jokowi dan Pak Prabowo bertemu.
Hanya menurut saya satu lagi tambahannya adalah.
Bagaimana masing-masing pihak menahan diri.
Saling serang.
Di dalam ranah yang tidak ada orangnya.
Jadi artinya begini.
Komunikasi paling efektif itu adalah komunikasi tatap muka.
Karena dia kita bisa melihat mimik.
Kita bisa merasakan perasaan lawan bicara kita juga.
Pada saat kita bicara di media massa misalnya.
Tanpa ada lawan bicara.
Atau kita bicara di media sosial.
Maka kita cenderung mengeluarkan sebuah budaya yang meledak-ledak.
Ingat di Indonesia ini ada satu budaya yang pernah terjadi.

Mudah-mudahan aja budaya amuk ini tidak terus-terusan ada di Indonesia.
Jawabannya bukan hanya rekonsiliasi.
Tapi menjadi satu lagi.
Nah, persatuan ini mau tidak mau.
Harus dipimpin oleh seorang kepala negara.
Nah, ini lagi saya ingatkan Pak Jokowi.
Selain punya jaket capres.
Dia juga punya jaket kepala pemerintahan dan kepala negara.
Harusnya saat ini.
Jaket kepala negara lah yang dia gunakan.
Terhadap seorang rakyat.
Yang kebetulan menjadi capres.
Tadi kan Bang Lukman katakan sudah ada mengutus Pak Luhut, Pak JK dan sebagainya.
Sampai kemudian butuh mengutus orang itu.
Apakah memang saat ini menjadi sangat sulit?
Untuk Pak Jokowi untuk bisa mengajak bertemu.
Kenapa dari sisinya?
Bukan soal sulit atau tidak sulit.
Pak Jokowi menganggap ini penting.
Di tengah-tengah kondisi bangsa seperti hari ini.
Di luar hasil pilpresnya ya begitu.
Baik itu hasil pilpresnya.
Bagaimana perpecahan terjadi di tingkat grassroots. Ya.
Bagaimana kemudian terjadi masih berlanjut.
Pasca tanggal 17 nggak selesai juga perang di sosial media.
Ini fakta-fakta yang kemudian secara jujur.
Pak Jokowi sikapi dengan cara menganggap ini sesuatu yang penting.
Makanya kami menganggap Pak Jokowi dan kami semua.
Mengelola soal rekonsiliasi ini nggak pernah surut.
Nggak pernah surut ke belakang.
Apakah ada yang pihak-pihak mengomong, tokoh-tokoh ngomong,
Wah, ini nggak penting.
Oh, kita bersaudara segala macam.
Ya, rekonsiliasi ini bukan agenda.
Belum dibutuhkan segala macam.
Ini hanya kejadian kejadian pasca pemilu 2009, pasal konstitusi demokrasi kita.
Terserahlah tanggapan pihak-pihak seperti itu.
Seperti itu, tapi kami merasakan.
Mata kami melihat sendiri fakta-fakta di tengah masyarakat itu.
Kemudian maka kemudian kami jalan terus, Pak, jalan terus.
Rekonsiliasi ini tetap menjadi agenda.
Itu menjadi agenda ya?
Ini menjadi agenda. Ya.
Pidato-pidato beliau yang terakhir, bahkan sekarang di kantor-kantor TKN kami gedein tuh.
Pidato beliau bagaimana supaya kita ini bersama kembali. Ya.
Artinya supaya kalimat-kalimat bersama kembali itu sebagai sebuah anak bangsa itu.
Mewarnai seluruh aktivis-aktivis TKN.
Jangan kemudian ada pihak yang kemudian terus memelihara perpecahan.
Atau ada pihak yang terus memelihara perbedaan pendapatnya semakin tajam.
Kalau kami seragam.
Ya, kami di TKN itu seragam semua.
Karena memang apa yang disampaikan Pak Jokowi itu kami buat tulisan gede-gede di kantor TKN.
Untuk kemudian menjadi spirit bagi seluruh aktivis.
Baik, Bang Andre, sudah ada agenda rekonsiliasi kalau dari TKN.
Tapi Bang Lukman katakan terus didorong.
Nah, dari BPN ini bagaimana? Apakah agendanya masih terus fokus di MK?
Tapi kemudian di sisi yang lain.
Ini dikesampingkan dahulu atau bagaimana?
Ini kita bicara ke depan juga ya, gimana?
Enggak, langsung aja, Bang.
Gak ada lagi kan tadi dia bilang udah panjang.
Tanya dulu.
Mau takbiran bang.
Kan saya sudah sampaikan.
Bahwa Pak Prabowo juga dalam pidato di Cikeas ya.
Waktu mau pamitan juga menyampaikan.
Tinggal tunggu momentum.
Tunggu momentum pas.
Itu kan sebenarnya sinyal.
Kepada rakyat Indonesia.
Anda tidak usah perlu khawatir.
Bahwa dua tokoh ini insya Allah akan bertemu.
Itu sinyal yang jelas loh.
Tinggal tunggu momentum pas.
Dan saya Tunggu waktunya begitu.
Saya orang yang sangat percaya bahwa Pak Prabowo sebagai patriot dan negarawan.
Insya Allah akan bertemu dengan Pak Jokowi. Tinggal
Tapi yang jelas.
Artinya belum melihat ini urgent sekali hari ini.
Iya, urgent, urgent. Tinggal kita ini lagi tunggu momentum yang pas.
Jadi nggak usah dipaksa-paksa juga.
Pasti mereka akan bertemu, itu satu.
Saya ingin menjawab ya soal Bang Lukman.
Bahwa power sharing ini bagi-bagi.
Kalau bagi saya, Bang.
Oposisi yang konstruktif dan solutif itu dibutuhkan oleh bangsa dan negara.
Pak Prabowo bertemu dengan Pak Jokowi.
Saya ini pendapat pribadi saya sebagai anak bangsa ya.
Saya melihat republik ini membutuhkan oposisi yang konstruktif dan solutif.
Bukan oposisi asal beda ya.
Tapi yang konstruktif dan solutif. Ya.
Bagaimanapun juga Pak Jokowi.
Seandainya ya tidak didiskualisi MK, tentu beliau dilantik ya.
Kalau dilantik tentu beliau mempunyai dukungan politik luar biasa.
Begitu kuat di DPR.
Tentu beliau akan lebih bebas untuk mengambil kebijakan. Nah.
Tentu kalau kami.
Gerindra, lalu teman-teman lain ya.
Masuk juga ke apa?
Ke pemerintahan Pak Jokowi.
Saya rasa tidak sehat dalam kehidupan.
Demokrasi ke depan.
Nyanyian lagu setuju.
Lebih baik tidak ada masalah kan.
Kita bicara untuk kebutuhan bangsa dan negara.
Tapi kita punya posisi yang berbeda.
Jadi rekonsiliasi, bertemu, silaturahim itu penting bagi bangsa dan negara.
Tapi jangan sampai kita punya paradigma.
Rekonsiliasi itu pasti power sharing.
Sudah siap untuk menjadi oposisi benar-benaran.
Kalau menurut pendapat pribadi saya, Bang, oposisi itu penting. Ya.
Jadi Bang Lukman Edi nanti menjadi menteri kan harus ada yang mengingatkan beliau.
Kalau memang sudah siap seperti itu.
Kita mempraktekkan ketatanegaraan kita.
Ada oposisi, ada pemerintahan.
Itu juga bagus kok.
Walaupun itu tidak pernah kita lakukan.
Semenjak Indonesia merdeka.
Selama ini kan dari zaman pasca reformasi.
Sudah mulai ada oposisi oposisi.
Misalnya seperti Gerindra.
Gerindra sejak berdiri sampai sekarang.
ini kan oposisi selama ini
Pernah setahun merasa ada oposisi pemerintah waktu KIH, KMP.
Menjadi Berubah lagi. Oke.
Karena ini kan.
Kemudian terjadi perubahan.
Ini kan soal.
Parlemen menjadi cair.
Parlemen tentu harus cair ya.
Dalam arti kata.
Bagus kalau memang teman-teman Gerindra.
Tetap ada di oposisi ya.
Kalau Mas Henry pengamat pasti pengennya ada oposisi.
Oposisi yang konstruktif dan solutif itu penting ya.
Bukan oposisi asal beda, Bang.
Jadi kalau kebijakan pemerintah yang baik tentu kita dukung.
Tapi kalau pemerintahan.
Misal Bang Edi.
Bang Lukman Edi sebagai menteri.
Ada yang salah kita koreksi.
Dan kita kasih bang.
Tolong abang pakai yang seperti itu.
Kita berikan masukan yang solutif.
Bukan asal beda.
Ini pendapat pribadi saya. Kita.
Apa pun juga nanti keputusan ada di tangan ketua umum kami.
Rekonsiliasi.
Insya Allah itu pasti terjadi.
Pertemuan Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Insya Allah akan bertemu.
Jadi publik tidak usah khawatir ya.
BPN, Pak Prabowo dan Bang Sandi berkomitmen.
Jalan satu-satunya mengambil kekuasaan itu hanya satu.
Jadi tidak usah khawatir.
Ada jalan-jalan di luar langkah konstitusional.
Bang Hensat terakhir.
Setelah Idul Fitri.
Kita punya halal bihalal.
Kita rindu ya sebetulnya ada pertemuan paling tidak.
Bertemu itu menjadi salah satu jalan yang ampuh untuk mempersatukan gitu. Nah,
Mudah-mudahan saja dengan semangat halal bihalal.
Semangat Idul Fitri.
Semuanya bisa terjadi.
Betul kata Bang Lukman tadi.
Calon menteri ya.
Sementara ini mantan menteri.
Mengatakan bahwa saya memang membutuhkan oposisi.
Karena yang saya takutkan adalah.
Orde Baru Jilid 2 nanti pada saat semua menyanyikan lagu Setuju.
Kalau menyanyikan lagu setuju itu menurut saya kita akan setback mundur ke belakang.
Dan alangkah baiknya kalau memang kita punya penyeimbang di pemerintah.
Sehingga pembangunan ini memang benar-benar bisa terus maju demi kemaslahatan umat.
Juara bertahan juga butuh runner up.
Supaya mereka terus berlatih menunjukkan kualitas-kualitas yang unggul.
Apakah bacaan Anda ini akan masih lama lagi setelah tanggal 28 Juni?
Atau mungkin bisa lebih cepat sebelum proses MK secara prosedural tadi?
Kalau walaupun saya tidak ingin mengatakan ini.
Tapi menurut saya kelihatannya BPN akan menahan sampai proses MK selesai.
Satu hal, Renat, sebelum selesai ditutup.
Pak Prabowo sudah ketemu Pak JK.
Itu menunjukkan bahwa Pak Prabowo mau bertemu.
Dengan Pak JK yang kita tahu selain wakil presiden juga ketua Dewan Penasehat.
Jadi intinya apa?
Pak Prabowo patriot dan negarawan.
Beliau demi kepentingan bangsa dan negara.
Insya Allah akan siap.
Coba undang Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Sebagai calon presiden ya?
Pak Jokowi pasti mau.
Pak Prabowo juga Pak Prabowo aja. Oke.
Cuma yang hanya bukan hanya sekedar tadi benar itu.
Bukan hanya sekedar ketemu Jokowi Prabowo.
Pada level berikutnya juga pertemuan.
Pada level berikut.
Termasuk teman-teman yang masih buzzer-buzzer sosmed.
Termasuk level-level di masyarakat ya. Banyak.
Untuk kita semua. Kenapa dibubarkan? Kenapa nggak dipecat?
Terima kasih banyak.
Bang Lukman, Bang Hensat, Bang Andre, terima
Terima kasih banyak sudah hadir di Prime News.
Kita salaman dulu lah ini.
Mudah-mudahan kita segera nantikan pertemuan itu.
Kami akan segera kembali saat lagi, tetap bersama kami di Prime.